Jumat 2 Desember, Kamar Dagang dan Industri Indonesia menggelar rapat pimpinan nasional.
Ketua DPR RI Puan Maharani berharap Kadin dapat meningkatkan usaha mikro, kecil, dan menengah.
Untuk memperkuat perekonomian bangsa.
ketua dpr ri puan maharani berharap kadin dapat meningkatkan usaha mikro kecil dan menengah
Situasi dan memperkuat upaya pemulihan dunia usaha serta perekonomian nasional.
Bukan hanya itu, hasil Rapimnas diharapkan dapat mengantisipasi situasi dan kondisi ekonomi.
yang akan dihadapi pada dua ribu dua puluh tiga
2023. Ibu hadirin sekalian, Rapimnas Kadin 2022 di DKI ini memiliki peran strategis untuk mengevaluasi.
Dan memperkuat upaya pemulihan dunia usaha perekonomian nasional.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Arsyad.
Sebenarnya bagaimana kita.
Memperkuat ekonomi nasional ke depan adalah dengan UMKM.
Dari data yang saya miliki, saat ini UMKM itu jumlahnya mencapai 64,19 juta.
Dengan kontribusi terhadap PDB sebesar 60.
1,97%. Biasanya.
Kalau ada, oh ini ada ya? Oh ada. Saya pikir nggak ada.
Atau senilai lebih dari 8.500 triliun rupiah.
Dan kontribusi UMKM juga menyerap.
97% dari total tenaga kerja yang ada.
Serta dapat menghimpun 60,4 dari total investasi.
Jadi akan sangat penting kalau kemudian pengusaha-pengusaha yang ada di Kadin ini.
Memang bisa turun ke bawah, berkolaborasi dan bersinergi dengan UMKM.
Meskipun ada berbagai tantangan dan gejolak global,
Puan menyebut Indonesia tetap memiliki optimisme dengan menjaga pertumbuhan ekonomi.
Salah satunya dengan meningkatkan usaha mikro, kecil, dan menengah.
Karena kekuatan perekonomian nasional ditopang oleh peran UMKM yang sangat strategis.
Saya berharap di Kadin yang kepengurusan sekarang ini.
Kita juga tidak boleh lupa dengan penopang atau apa namanya tuh.
Penyangga tiang dari perekonomian nasional itu sebenarnya dari UMKM.
Berdasarkan data Kementerian Koperasi dan UKM,
Jumlah UMKM Indonesia saat ini mencapai
Dengan kontribusi terhadap produk domestik bruto.
Dalam kesempatan ini,
Puan juga memaparkan permasalahan UMKM yang perlu diatasi.
Mulai dari kesulitan pengurusan perizinan.
Sulitnya akses permodalan.
Ia berharap Kadin dapat menjadi katalisator.
Yang dapat mempertemukan seluruh potensi stakeholder UMKM.
Untuk dioptimalkan dalam membangun ekosistem dunia usaha UMKM.
Rapimnas Kadin ini pun diharapkan menghasilkan solusi kerja nyata.
Dalam memajukan UMKM Indonesia.
Agar dapat naik kelas dan menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Sebab UMKM menjadi bagian dari penguatan perekonomian Indonesia.
Untuk mewujudkan Indonesia Emas pada 2045.